Ini habis dari rumah orang yang kasih kerjaan itu, Kang.
Kalau urusan kalian udah selesai, sekalian saya antar yuk.
Kalian nginep di mana sih?
Nggak usah, Kang. Terima kasih.
Kami naik angkot aja.
Aduh, kalian bagaimana sih?
Ada cara yang mudah, cari cara yang sulit.
Kita kan sudah seperti saudara.
Udah jangan sungkan, ayo masuk.
Kang, rumah kami jauh, Kang.
Nanti malah ngerepotin.
Biarin aja Kang Prayoga main ke rumah.
Tamu harus dihormati atuh.
Makasih, Kak.
Ini rumahmu, Mat.
Selama masih ada kerjaan di Jakarta,
Ya, kami nginep di sini kan.
Kalian bagaimana sih?
Di rumah saya kan banyak kamar.
Kalian bisa nginep di rumah saya kan?
Sementara aja kok.
Ya justru sementara.
Kalian bisa nginep di rumah saya.
Terus, Uli mana?
Kok nggak diajak kemari?
Pasti banyak kesibukan di desa ya.
Kapan kalian bawa Uli ke Jakarta?
Saya nih penasaran, pengen sekali lihat dia.
Dia sekarang pasti udah gede ya.
Cantik lagi kan?
Iya, nggak ada.
Terus kapan kalian serius membawa Uli ke Jakarta?
Saya udah nggak sabar ingin mempertemukan Milo dengan Muli.
Jangan sampai Milo itu jatuh cinta pada orang lain.
Maksud Akang?
Kita kan udah janji.
Ingin menjodohkan Milo dengan Uli.
Dan saya tidak mau mengingkari janji itu. Ya.
Secepatnya pertemukan anak-anak kita.
Supaya mereka tidak menjalin hubungan dengan orang lain.
Apa Milo sudah punya
Kang? Ya.
kita lakukan dengan video kecil
atau ambil tempatinstrum
pak cik idup
Ya.
Mau pulang rumah gue ditongkrongin. Untung aja gue udah tebeng.
Wih, mobil siapa nih? Kayak yang kenal gue.
Tumben-tumbenan nih orang kampung kenal orang kaya.
Makasih kunjungannya ya, Kang. Ya. Pokoknya kalau kalian perlu apa-apa, jangan sungkan-sungkan telepon.
Saya pasti bantu apa saja yang bisa saya bantu ya. Terima kasih, Kang. Salam juga buat Teh.
Diana ya. Ya, ya, terima kasih ya, saya sampaikan. Iya, gue ke sana sekarang. Iya, tenang aja, gue kan cara yang spesial buat lo. Eh, gue ke sana sekarang. Siapa dia?
Itu anak baik, Kang. Meskipun kami juga baru kenal dia kemarin, tapi dia sering bantu-bantu.
Hai sayang. Wah, mampus gue. Bisa berantakan di rencana gue sama Mita.
Mel, aku tuh tahu kamu sibuk banget. Aku ngerti kok. Kamu lagi mau ada pertemuan penting sama calon klien.
Sayang, aku tuh bangga banget sama kamu. Dan aku akan selalu dukung dan bantu kamu untuk
Mendirikan perusahaan kamu sendiri. Makasih ya, Al. Sayang, pokoknya aku akan selalu berdoa untuk
Kesuksesan kamu ya. Semoga presentasinya nanti lancar. Ya udah, aku pergi dulu. Good luck.
Iya, Tante. Alia, kamu ada di mana? Alia baru nyampe rumah nih. Tadi Alia sih sempat ke rumah Tante, ketemu.
Sama Milo bentar sih. Soalnya kayaknya dia lagi buru-buru mau ketemu sama kliennya atau siapa gitu.
Aduh Alia, kamu tuh gampang sekali bohongin sama Milo. Dia tuh nggak ada meeting sama klien.
Yang ada juga dia ngedit sama Mita.
Apa, Tante? Ngedate sama Mita? Ya ampun, nggak percaya sama Tante? Tante tuh denger sendiri.
Kok rencananya Milo. Dan asal kamu tahu ya, kalau sekarang tuh mereka berdua nggak ada di rumah. Bentar.
Kok Tante tahu sih mereka mau ngedate?
Oke, Tante. Makasih ya, Tante.
Kamu punya bakat desain yang sangat luar biasa.
Tapi kenapa kamu ambil jurusan ekonomi?
Aku tahu. Ya, tapi kalau kamu nggak kuliah ekonomi,
Kamu gak bakalan ketemu dengan Kak Arvino kan?
Tuhan memang selalu punya cara sendiri untuk mempertemukan jodoh kita.
Jadi perempuan itu pergi makan malam sama Milo, Ma?
Kamu tenang aja, karena Mama udah telepon Alia.
Mama suruh nyusul ke kafe itu.
Nggak kebayang sama Mama apa yang terjadi di kafe.
Pasti heboh banget.
Nggak salah lagi, mah. Pasti kejadian heboh akan terulang.
Alia bakalan damprat abis tuh perempuan kampung.
Aduh, harapan Mama jangan hanya didamprat, kalau perlu ditampar di depan umum.
Biar sekalian kapok tuh perempuan.
Iya, Ma. Perempuan gak tahu diri seperti dia.
Dia tuh dablek.
Jadi nggak akan pernah kapok kalau nggak dikasarin.
Mama ngantuk, Mama tidur dulu ya.
Pengen cepet-cepet dapat laporan dari Alia. Ya. Night night. Good night. Vino anteng banget ya. Diajak keluar malam gak rewel. Pinter dia. Dan mudah-mudahan dia nggak
Sama klien? Hah? Terus tadi maghrib aku ke rumah kamu dan kamu masih aja nggak mau terus terang.
Mil, kamu sendiri yang bilang kalau perempuan ini adalah istri kakak kamu sendiri.
Kamu pikir aku akan diam aja kalau ngeliat kamu selingkuh sama perempuan ini?
Masalah besar. Aku tuh sama sekali nggak.
Lu mendingan nggak usah ngomong daripada gue muntah ngeliat.